Koalisi perubahan yang dibangun Partai Nasdem, Demokrat, serta PKS.
Dan mengusung Anies Baswedan sebagai capres 2024.
Menggelar buka bersama di Nasdem Tower, Menteng, Jakarta Pusat, Sabtu petang.
Selain sebagai silaturahmi partai koalisi,
Acara buka bersama ini juga membahas perihal cawapres.
Yang akan mendampingi Anies Baswedan dalam Pilpres mendatang.
Partai Nasdem menyatakan nama calon pendamping Anies.
Akan diumumkan paling lambat pada bulan Juli mendatang.
Paling lambat sebulan sebelum pendaftaran, itu sudah kami hitung.
Itu paling lambat. Artinya bisa lebih cepat.
Bahkan ada sebuah reng-rengan yang sudah kita hitung bulan Juli tampaknya sudah.
Sementara terkait siapa sosok cawapres yang akan diusung Koalisi Perubahan.
Belum disebut dalam pertemuan kali ini.
Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono.
Menyerahkan keputusan tersebut kepada Anies Baswedan.
Kami juga ingin memberikan ruang yang luas kepada calon presiden kami.
Untuk bisa menentukan pasangannya.
Ada kriteria-kriteria yang beliaulah yang akan paling tahu.
Dan paling menentukan pada akhirnya. Jadi.
Sementara itu, Wakil Presiden RI ke-10 dan 12, Jusuf Kalla.
Yang turut hadir dalam acara buka puasa dan terlihat duduk satu meja bersama Anies Baswedan.
Menyebut tak ada pembicaraan politik dalam acara tersebut.
Saat ditanya soal siapa yang akan mendampingi Anies.
JK berharap sosok cawapres yang dipilih nanti mampu menambah suara untuk kemenangan Anies.
Cocoknya kalau calon itu menambah suara aja dan bekerja sama nanti kalau menang.
Sejauh ini baru Koalisi Perubahan yang secara jelas mendeklarasikan capresnya.
Yaitu Anies Baswedan.
Sementara siapa cawapres pendampingnya hingga kini masih menjadi teka-teki.
Rizky Ihtiar Yahya.